Sejak dulu pertama kalinya keliling dulu, Pak.
Perannya kan begitu dominan gitu ya.
Ada Vincent Sanjaya, tapi levelnya menurut.
Jujur gue sebagai orang yang baru, maksudnya baru di dunia basket, seru sih ngobrol kayak gini sih.
Juga bisa lebih rentan terkena begitu, seperti hipertiroid dan juga penyakit hormonal lainnya lebih rentan terkena osteoporosis ini.
Yang menurut Menteri Kesehatan Mark Butler ingin ditutup oleh pemerintahannya.
Yaitu untuk membantu restoran-restoran Indonesia yang berada di Melbourne.
It's not unusual for people not to know. How do you know something when you haven't had it in the past? And that
Kriminalitasnya yang saya tahu ya, ya walaupun itu bukan kriminalitas.
Di skuad mudanya BPJ tentunya ya, dengan pemain BPJ yang notabene merata gitu ya.
Iya. Maksudnya nggak mereka.
Nah, All Star itu kan memang biasanya dilakukan di tengah musim.
Semangat dari anak-anak PJ nih.